Tiga orang ini di antara yang paling utama, tetapi perkembangan 1-2 hari ke depan tidak menutup kemungkinan ada nama kejutan.
Tetapi apa pun maka dua patokannya, satu menambah elektabilitas dan kedua punya chemistry kerja sebagai duit tunggal.
Juli juga harapan, tetapi kalau kesepakatan kita bersama, the sooner the better.
Kenapa? Waktu kampanye kita pendek dan quote and unquote katakan nunggu Godot nggak pasti.
Pasti, kita tidak boleh bergantung, nanti Mas Ganjar calonnya siapa, Pak Prabowo nggak ada.
Kita yakin saja inilah calon terbaik dari kita.